Melalui pembinaan dan pelatihan kewirausahaan bagi kaum difabel,
Memicu kemandirian dan kreativitas kaum difabel untuk mengembangkan wirausaha.
Dan lewat wirausaha ini kaum difabel dapat meningkatkan pendapatan mereka.
Dan membuat industri kreatif Indonesia semakin berkembang.
Dalam dunia kerja, kaum difabel atau disabilitas masih sering dipandang sebelah mata.
Meskipun mereka punya pendidikan dan juga keahlian.
Melihat hal tersebut, PT Maybank Indonesia Tbk bersama Maybank Foundation.
Mengadakan program pemberdayaan ekonomi bagi komunitas penyandang disabilitas.
Di salah satu hotel bintang 5 Yogyakarta.
Acara ini dihadiri Presiden Direktur Maybank Indonesia, Taswin Zakaria.
Dan juga dihadiri Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta,
Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10, serta Triyono Tama, founder Ojek Diva.
RISE merupakan program pembinaan kewirausahaan dan keuangan kepada para penyandang disabilitas.
Program ini terdiri dari program pelatihan selama 3 hari.
Dan dilanjutkan dengan program mentoring atau pendampingan selama 3 hingga 6 bulan.
Selama pelatihan, para peserta akan dibekali pengetahuan keuangan.
Dan juga strategi pemasaran, sehingga mereka dapat mengembangkan usahanya.
Taswin Zakaria, Presiden Direktur Maybank, mengatakan.
Semenjak program ini dimulai pada 2016 lalu.
Yang diikuti 200 peserta difabel, 40%
Kami sudah mulai program ini di Indonesia mulai dari tahun 2006.
Di antaranya itu sudah merupakan partisipasi.
Dari pilot project sehingga tahun ini dan tahun 2019 nantinya ada 2.000 peserta.
Jadi total 2.200 peserta akan dilakukan dalam kurun waktu 2017, 2018, dan juga 2019 nantinya.
Terkait dengan 200 peserta yang sudah dilakukan di dalam pilot project itu.
Para peserta pun memamerkan produk usaha mereka.
Seperti tas rajut, kaki palsu, website, makanan, tas lukis, baju, dan lainnya.
Mereka mengaku bahwa program pembinaan kewirausahaan.
Membantu mereka dalam meningkatkan dan mengembangkan usaha.
Bahkan hingga dapat membiayai anak mereka hingga sarjana.

saya sudah berusaha untuk membuat program kewirausahaan

tapi dia bisa saya tidak bisa

Akhirnya saya bisa membuat kaki palsu.
Alhamdulillah dari ketika pertama buka sendiri itu.
Setelah 2 bulan, alhamdulillah ada laku dua kaki palsu itu.
Jauh sekali ya dengan ada penyuluhan Maybank ini.
Alhamdulillah penghasilan saya lebih meningkat ya daripada sebelumnya.
Alhamdulillah anak saya sudah sekolahin kepada S1 ya.
Alhamdulillah yang kedua.
Sudah sekarang S1 itu sudah masuk di kementerian.
Sulawesi sudah ada yang beli dari Sulawesi, ya, dari Banten, dan Jabodetabek juga ada.
Alhamdulillah kemarin saya kan dapat orderan dari Kalimantan itu.
Ya, kurang lebih adalah 100 lah.
Setelah ikut pelatihan VSC Rice Maybank ini.
Terinspirasi untuk berinovasi bagaimana nih gitu kan.
Saya harus bisa mengembangkan.
Usaha saya itu lebih orang tuh lebih mengenal gitu.
Tapi alhamdulillah setelah dites justru malah banyak sekali gitu.
Orang-orang yang sangat interest ya terhadap karya saya ini.
Taswin pun berharap program RISE ini dapat mewujudkan kemandirian ekonomi kaum difabel.
Dan juga sebagai bentuk dukungan terhadap program pemerintah.
Dalam mengembangkan ekonomi kreatif Indonesia.